Ada yang berbeda di stasiun kereta api Kota Bandung.
Puluhan barista beraksi meracik kopi untuk disuguhkan kepada para warga dan calon penumpang.
Aneka jenis kopi Nusantara bisa dinikmati secara gratis, mulai dari kopi asli Jawa Barat hingga Aceh.
Ada yang berbeda di stasiun kereta api Kota Bandung.
Ya, puluhan barista beraksi meracik kopi untuk disuguhkan kepada para warga dan calon penumpang.
Aneka jenis kopi Nusantara bisa dinikmati secara gratis, mulai dari kopi asli Jawa Barat hingga Aceh.
Gelaran yang bertajuk Festival Ngopi Bareng membagikan 50.000 gelas kopi secara gratis kepada penumpang di dalam stasiun maupun di dalam kereta api.
Tak hanya itu, para calon penumpang diberikan edukasi untuk mengenal berbagai jenis kopi.
dan jenis kopi yang berbeda di dalam stasiun dan kereta api

Belum pernah sih, bagus banget eventnya, kita jadi tahu teknik-teknik manual, cara nyeduh kopi.
Gimana rasa ngopi sambil nunggu juga gitu, asik sih.
Pembagian kopi gratis ini dilaksanakan di 13 stasiun Pulau Jawa di 11 kota yang berbeda.
Yaitu Bandung, Jakarta, Cirebon, Purwokerto, Yogyakarta, Solo, Semarang, Tegal, Surabaya, Malang, dan Jember.
Kegiatan ini merupakan bentuk dukungan terhadap para petani kopi Indonesia.
Sekaligus memperkenalkan bahwa Indonesia kaya dan memiliki berbagai macam varietas kopi di masing-masing daerah.
Ya, hari ini kita selama 2 hari ya melaksanakan event Ngopi Bareng PT.
DKI. Nah, ini kami adakan dalam rangka pertama tujuannya untuk meningkatkan daya saing dan mengenalkan produk-produk kopi Indonesia kepada masyarakat ya.
Kemudian juga tentu untuk memberikan.
Festival ini mengajak industri penggiat kopi untuk memperkenalkan produk unggulan.
Para calon penumpang pun bisa membeli produk kopi yang tersedia.
Tujuannya kita memang ada charity dalam acara ini.

Kegiatan ini berlangsung selama 2 hari pada tanggal 30 dan 31 Januari 2018 serentak di 40 keberangkatan di Pulau Jawa.
Dian Permatasari, Bandung.